Selama menggunakan panel surya, biaya operasional SPBU.
Anak-anak boleh menonton tapi harus didampingi orang tuanya ya.
Begitu harga garam itu rendah.
Apabila ingin mendapatkan waktu terbaik untuk menyeberang.